Awalnya upacara hari ulang tahun ke-75 Republik Indonesia di halaman kantor Gubernur Jateng.
Senin pagi berjalan seperti biasa.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang bertindak sebagai inspektur upacara.
Membacakan amanat upacara.
Di akhir amanat upacara, Ganjar tiba-tiba melihat ke arah tamu undangan.
Dan memanggil veteran yang ikut upacara.
Sejumlah pejabat dan peserta upacara tampak terkejut dengan permintaan Ganjar.
Sebab permintaan itu tak ada dalam susunan acara upacara.
Salah satu veteran kemudian berdiri dan berjalan ke arah Ganjar.
Dengan dibantu petugas upacara.
Ia kemudian dipersilahkan memberikan pesan upacara kepada peserta yang hadir.
Sementara itu Ganjar Pranowo dalam amanatnya menyampaikan kisah sederhana seorang warga berusia
Tahun bernama Mbah Patmo Darsono yang tetap bersemangat dan selalu bersyukur tanpa mengeluh.
Upacara peringatan Hari Kemerdekaan di lingkungan Provinsi Jawa Tengah digelar dengan sederhana dengan jumlah peserta terbatas.